Lima provinsi yakni Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Nusa Tenggara Barat, dan Sumatera Utara.
Akan menerima kepulangan pekerja migran dengan jumlah terbesar.
Dan pihak TNI Polri juga akan ikut memantau proses kedatangan pekerja asal Indonesia tersebut.
Dari Satgas telah mendapatkan perintah dari Presiden untuk mengoptimalkan peran TNI Polri.
Dan Bapak Presiden tadi mengarahkan agar seluruh kepulangan pekerja migran dipercayakan kepada Panglima Kodam di seluruh daerah.
Mohon kiranya Bapak Pangdam bekerjasama dengan Bapak Kapolda bisa mengintegrasikan seluruh instansi pusat yang ada di daerah.
Baik itu imigrasi, BP2MI, Dinas Tenaga Kerja, Kementerian Kesehatan, dalam ini KKP, Bea Cukai, dan semuanya.
Berada pada satu komando, sehingga memudahkan kita untuk melakukan kontrol terhadap semua pekerja migran yang kembali ke tanah air.
Termasuk mencegah adanya pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh sejumlah oknum di bandara maupun pada saat keberangkatan dari bandara atau dari pelabuhan laut menuju ke tujuan.